Kan udah dipanggil John.
Lu kalau manggil.
Orang itu jangan cacui cacui cacui ya.
Iya, kamu bener cuy.
Kok malah cuy lagi?
jangan bawa paulalnya
Bang.
tau mau mengontrol
Halo.
Neng Ineke.
Enggak, mau nanya aja.
Nanti pulang kerja jam berapa?
Purno.
Soal omongan saya kemarin.
Boleh update status?
Nih, sekarang udah kelar dibungkusnya.
Mau sekalian aku tulisin ucapan ulang tahun gak?
Nggak usah, Teh, biar saya aja.
Ih, kan tulisan tangan aku bagus.
Iya Teh, tapi saya takut tambah ngerepotin.
Makasih ya, Teh, saya pamit dulu.
Aduh, saya bawa bekal. Ini lagi makan.
Iya deh. Oke, Mai.
Kamu nggak adil, cuy.
Nggak adil gimana?
Aku kan manggil nama kamu, kamu malah ngeledek aku.
Siapa yang ngeledek kamu, John?
Ledek lagi kan?
John, kok diem aja? Kan udah dipanggil John.
Boleh, Mas, silahkan.
Tahu rumahnya Mbak Ani nggak ya?
Oh, Neng Ani, tahu.
Mas dari sini lurus aja terus.
Belokan kedua, belok kanan.
Nah, setelah itu belok kiri.
Nggak jauh dari situ ada gang sebelah kiri.
Rumahnya Neng Ani paling ujung sebelah.

mas sudah ada nela
Tati.
Masukin buat.

Bang.
ya elah tati tati
agak dimasukin botol minuman
Tarimo kasih, Mas.
Onde mande, ambo janganlah dipanggil Akang.
Terus panggil apa?
Ambo kan orang Padang, panggil Uda saja.
Sama-sama, udah saja.
Kang Amin, tadi ada yang nyariin rumahnya Neng Ani.
Udah saya kasih tahu atuh.
Rumah Teh Ani kan udah pindah, Kang.
Kapan? Kok saya nggak tahu?
Orangnya udah pindah.
Pindah ke mana ya, Bu?
Tadi lewat yang ada portalnya kagak?
Iya, lewat situ.
Nah, sekitar 10 meter dari portal ada gang.
Masuk aja ke sono.
Rumahnya yang paling depan.